Bagi anak motor, touring menjadi hal yang paling menyenangkan.
Selain bisa berkeliling, para pemotor atau biker ini juga bisa memamerkan kuda besi mereka di sepanjang perjalanan.
Terlebih lagi motor yang mereka tunggangi berbeda dengan motor kebanyakan.
Salah satunya motor dengan gaya modifikasi custom.
Modifikasi motor ini biasanya dibuat dengan gaya atau model chopper.
Meski tergolong hobi mahal, penggemar motor jenis ini terbilang banyak.
Salah satunya ada di Bali.
Hal ini diakui oleh salah seorang builder atau pembuat motor custom di Gianyar, Bali.
Baru berjalan selama 4 tahun membuka bengkel motor custom,
Ia telah membangun 7 unit motor full custom.
Serta merampungkan sejumlah motor semi-finishing.
Selama pandemi saja,
Masih banyak pehobi yang memesan modifikasi motor custom.
Dan rela mengantre untuk proses pengerjaannya hingga tahun depan.
Ini disebabkan proses penggarapan untuk satu unit motor full custom.
Membutuhkan waktu sekitar 3 bulan.
Justru gini ya, pada saat pandemi ini malah makin banyak loh yang gini, yang mau bikin motor custom.
Bahkan sampai sekarang tuh saya tuh ada antrian juga.
Bahkan antreannya itu diambilnya nggak tahun ini, paling nggak.
Tahun 2022 lah.
Kalau full custom, artinya semua part dari motor itu custom atau handmade.
Itu paling nggak sekitar kisaran 20 sampai 30 juta lah habisnya.
Bagi pehobi atau pemilik motor custom,
Ada kebanggaan tersendiri saat mengendarai motor ini di jalan raya.
Baik itu saat melaju sendiri maupun saat touring bersama komunitas.
Untuk mendapatkan hasil maksimal,
Mereka tak segan mengeluarkan kocek hingga 30 juta rupiah untuk biaya satu unit motor.
Tak jarang di antara mereka juga memiliki lebih dari satu motor custom.
Awal sukanya sih karena tertarik di jalan raya itu beda.
Tampilan pakai motor custom sama motor-motor biasa itu beda.
Kayaknya lebih dilirik orang sih.
Kalau motor terakhir itu chopper.
motor motor biasa itu beda
Saya buat dari Scorpio kira-kira sih sekitar 30.
Saat ini motor custom yang banyak digemari adalah jenis chopper.
Karena memiliki gaya yang elegan saat dikendarai dan terlihat lebih gagah.
Di Bali sendiri, tren motor custom ini mulai terlihat di tahun 2016 sampai 2017.
Dan semakin besar sejak adanya kontes berskala nasional di tahun 2018 silam.
Nandang Astika, Gianyar, Bali.